Kita ke informasi pertama, ujian nasional berbasis komputer di kota Denpasar, Bali masih terkendala ketersediaan komputer.
Beberapa sekolah terpaksa meminjam ke sekolah lainnya agar siswa dapat melaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Sebanyak 556 siswa SMPN 2 Denpasar mengikuti ujian nasional berbasis komputer atau UNBK di Sekolah PGRI 4 Denpasar.
Ketiadaan komputer membuat pengelola sekolah meminjam komputer sekolah lain.
Tahun ini SMPN 2 Denpasar pertama kali melakukan UN berbasis komputer.
Seluruh komputer berjumlah 120 unit yang terbagi dalam 6 ruang.
Masing-masing ruangan berisi 35 hingga 17 siswa dan terbagi dalam tiga sesi.
Sebelumnya siswa pun telah diberikan kisi-kisi soal serta simulasi dengan menggunakan komputer secara offline agar lebih siap dalam mengikuti ujian online ini.
Kenapa kami meminjam SMK PGRI 4?
Pertama, sekolah ini terdampak.
Dekat dengan sekolah kami.
Karena juga komputer yang ada di sekolah belum cukup, sehingga kami belum bisa melaksanakan mandiri.
Kelihatannya mereka cukup siap karena mereka menjalankan atau melalui proses pembinaan, kemudian simulasi, pengarahan, sosialisasi yang cukup intensif kami lakukan di sekolah.
Ujian Nasional Berbasis Komputer atau UNBK tingkat sekolah menengah pertama dan sederajat digelar serentak hari ini.
Ujian ini diikuti lebih dari 2 juta siswa di lebih 28 ribu sekolah di seluruh Indonesia.
SMP Negeri 238 Jakarta di kawasan Kalibata, Jakarta Selatan misalnya.
Sebanyak 187 siswa akan menghadapi UNBK.
Sebelum masuk ke dalam ruangan, siswa dikumpulkan untuk diberikan pemahaman tentang tata tertib ujian.
Selama 4 hari dari tanggal 23 hingga 26 April,
Siswa akan menghadapi 4 mata pelajaran yang diujikan dalam UNBK.
Yakni bahasa Indonesia, matematika, bahasa Inggris, dan IPA.
Untuk mengakomodasi jumlah siswa dengan perangkat komputer.
Ujian dibagi ke dalam dua sesi pada jam 7.30 untuk sesi pertama dan 10.30 untuk sesi kedua.
Berdasarkan laman resmi Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Sebanyak 28.000 sekolah dengan lebih dari 2 juta siswa tingkat SMP dan Sanawiyah melaksanakan ujian nasional berbasis komputer. Pelaksanaan ujian nasional UN untuk SMP sederajat digelar.
Situasi terkini dari ujian nasional SMP hari pertama, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Sekolah menengah pertama di Jakarta. Raff Raff, selamat siang. Apa kendala teknis yang dihadapi dalam pelaksanaan UNBK di sana hari ini? Selamat siang, Aldi, sejauh ini kami belum mendapatkan informasi di daerah Jakarta Selatan adanya kendala teknis.
Karena tadi pagi juga sudah datang kepala seksi dari Dinas Pendidikan yang memonitoring seluruh SMP negeri dan juga swasta di daerah Jakarta Selatan.
Ini mengatakan bahwa di kunjungan-kunjungan di beberapa sekolah yang dilakukannya belum ada kendala yang berarti, baik kendala teknis.
Seperti misalnya pemutusan listrik ataupun juga terjadinya matinya sinyal internet yang berimbas pada.
Atau tidak terlaksananya ujian akibat putusnya sinyal internet tersebut sehingga soal tersebut akhirnya tidak bisa dilakukan oleh siswa.
Dan sejauh ini di sesi yang kedua ini ujian sudah berlangsung untuk yang mata pelajaran bahasa Indonesia.
Di mana pada pukul 10.30 tadi siswa juga sudah mulai masuk ke dalam ruangan untuk mengerjakan soal bahasa Indonesia di hari yang pertama.
Dari pembicaraan saya dengan Kepala Sekolah SMP Negeri 238 ya, Jakarta Selatan tadi mengatakan bahwa soal-soal yang diujikan ini materinya beragam.
Begitu ada yang susah, kemudian juga ada yang sedang dan juga ada yang kategori muda.
Dan setiap siswa ini akan mendapatkan.
Ujian ataupun soal-soal yang berbeda antara satu dengan siswa yang lain begitu, sehingga tidak ada aksi saling mencontek satu sama lainnya.
Dan karena ada kendala yang tidak begitu banyak berarti, tapi ada yang di setiap sekolah mungkin berbeda-beda, Aldi. Di
Seperti di SMP 238 ini jumlah komputer hanya sekitar 90 sampai 95, sedangkan yang mengikuti ujian ada 187 siswa. Sehingga
Akhirnya dibagi menjadi ke dalam dua sesi.
Sesi yang pertama pada pukul 7.30 dan sesi yang kedua pada pukul 10.30 pagi hari ini.
Raff Raff, kemudian bagaimana dengan skema pengawasan yang dilakukan pihak sekolah untuk menghindari adanya
Contek begitu yang dilakukan oleh para peserta UNBK di SMP 238 tempat Anda melaporkan?
Ya, seperti yang dapat saya informasikan tadi.
Siswa dihadapkan hanya pada satu komputer dengan satu siswa.
Di mana soalnya diacak begitu sehingga 90 orang siswa ini tidak akan bisa mencontek satu dengan yang lainnya.
Karena kisi-kisi pertanyaannya, kemudian juga ada pertanyaan-pertanyaan yang random.
Sehingga soal soal tersebut akan berbeda antara satu siswa dengan siswa yang lain.
Namun karena ini menggunakan komputer begitu, ada kalanya mereka juga mencoba untuk mencari tahu.
Bagaimana cara mengisi atau memasukkan password. Oleh karena itu sistem yang akan diberlakukan adalah.
Diberikan semacam satu orang guru pendamping sebagai pengawas yang akan memberikan bantuan.
Manakala siswa tersebut tidak dapat atau kurang begitu paham untuk mengerjakan.
Soal-soal tersebut. Namun sebelum masuk ke dalam ruangan ujian.
Para siswa tadi juga sudah diberikan pembekalan terkait dengan tata tertib menjawab.
Dan bagaimana cara mereka untuk mengerjakan soal-soal tersebut.
Dan di sekolah ini, di SMP 238 ini hanya ada satu pengawas setiap sekolah.
Dan ada satu juga pihak keamanan untuk menjaga istilahnya.
Keamanan yang ada di sekolah. Dan dari sesi yang pertama kemudian sesi yang kedua.
Ini tadi siswa juga dianjurkan agar tidak berlama-lama di dalam sekolah.
Karena untuk memberikan ketenangan selama ujian berlangsung.
Raff Raff, kemudian bagaimana dengan siswa yang tidak bisa menghadiri UNBK pada hari ini?
Apakah disediakan UNBK susulan bagi mereka yang misalnya sakit dan tidak bisa mengikuti UNBK hari ini di sana?
sejauh ini di sekolah yang saat ini di smp dua ratus tiga puluh delapan ini ada satu pengawas yang berada di sekolah ini
ini saya laporkan semuanya sudah lengkap
Ada 187 siswa yang dibagi dalam dua sesi.
Walaupun pada pagi hari tadi juga terkendala hujan.
Namun para siswa juga sudah datang jauh dari jadwal pelaksanaan ujian.
Sehingga belum ada informasi yang dapat kami berikan terkait apakah nantinya.
Jika siswa tersebut terkendala karena hujan atau karena faktor teknis lainnya.
Nantinya akan mengikuti ujian susulan begitu. Namun
Yang pada pagi hari ini sekolah ini memfokuskan pada ujian yang saat ini sedang berlangsung.
Aldi. Baik, Raff Raff Kahfi, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari SMP Negeri 238 Jakarta.
Terima kasih atas laporan Anda.